Sehingga kalau kita mau mendapatkan omega 3 yang lebih banyak, kebutuhan kita lagi.
Nah, kejadian yang tadi itu ada dua.